Senin 19 Juni 2023, tim gabungan Mabes Polri dan Polres Metro Bekasi melakukan penggerebekan di rumah kontrakan di wilayah Tarumajaya, Kabupaten Bekasi.
Di lokasi ini diamankan satu orang tersangka berinisial AF bersama 6 warga negara Indonesia yang rencananya akan dikirim ke luar negeri.
Yang lebih mencengangkan dari dugaan tindak pidana perdagangan orang ini adalah keenam warga yang diamankan oleh pihak kepolisian ternyata akan dikirim ke Kamboja dan akan dijual ginjalnya.
Tak disangka, sebuah bangunan rumah di Komplek Villa Mutiara Gading, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat ini merupakan tempat penampungan penjualan organ ginjal jaringan internasional.
Keberadaan kawanan sindikat itu dibongkar aparat gabungan Polres Metro Bekasi dan Mabes Polri pada Senin dini hari.
Dikutip dari cnnindonesia.com, polisi menangkap satu orang pelaku berinisial MAF alias Simon, 21 tahun.
Selain itu, polisi juga mengamankan 6 korban yang akan menjual ginjalnya.
Para korban tersebut belum sempat diterbangkan ke negara Kamboja untuk menjalani operasi pengambilan organ.

Terungkap dari laporan saksi yang mengetahui adanya tawaran penjualan ginjal di media sosial dengan janji bayaran 135 juta rupiah.
Kepada cnnindonesia.com, Kapolres Metro Bekasi Kombes Twedi Aditya membenarkan penangkapan sindikat penjualan organ ginjal ini dan masih dalam pendalaman.
Menurut ketua RT setempat, para pelaku awalnya mengontrak rumah petakan.
Mereka baru mengontrak sebuah rumah karena penghuninya terus bertambah dan berganti-ganti.
Diduga penghuni yang berganti-ganti itulah para korban yang menjual ginjalnya kepada anggota sindikat.
Rumah depan itu kan memang kontrakan kan per kamar.
Jadi karena memang mereka kebanyakan, akhirnya pindah ke depannya.
Yang memang satu rumah yang bisa masuk orang banyak.
Mungkin itu yang punya kontrakan juga mungkin kali biar dia ditempatin rumah nggak rusak mungkin dipersilakan ngontrak.
Menurut warga sekitar, rumah ini dikontrak 4 bulan terakhir.
Penghuninya kebanyakan anak muda usia 20 tahunan.
Dan kerap berganti-ganti kecuali satu orang yang diduga berinisial MAF alias Simon.
Para penghuni rumah terbilang tertutup dan tidak pernah berinteraksi dengan warga sekitar.
Dibilang anak muda juga ya, kebanyakan anak muda, Pak.
Ada yang udah kawin juga, udah nikah juga.
Tidak ada.
Abang kan sering ngirim air ke situ.
Yang abang lihat itu sering gonta-ganti penghuninya atau gimana?
Dari dulu emang sering gonta-ganti, Pak.
Jadi keluar masuk, ada yang keluar, ada yang masuk.
Kasus dugaan tindak pidana perdagangan orang ini kini dalam penanganan Mabes Polri dan Polres Metro Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.